Pada momen Natal dan Tahun Baru 2022, aktivitas warga yang menggunakan kereta api meningkat dua kali lipat dibanding tahun lalu.
Tapi yang sibuk di dalam rangkaian kereta bukan hanya masinis, kondektur, atau petugas boardingnya, namun juga bagian kru di kereta makan.
Untuk mengakomodir 12.000 porsi makanan selama momen Nataru, KAI Services memiliki dua dapur sentral.
Pertama di Daerah Istimewa Yogyakarta dan yang kedua di Kota Cirebon, Jawa Barat.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi.
Sekarang saya sudah ada di Kota Cirebon, lagi ada di dapur sentralnya.
Bareng sama KAI Services kita ada bawang dan ada cabai.
Ini buat dibikin nasi goreng nanti ya,
Dicek dulu, kalau yang mau nasi goreng pedas bisa ditambah cabai, enggak juga bisa.
Tergantung selera Anda.
Langsung bisa masuk ke dalam dicek ya.
Dapur utama yang dikelola oleh KAI Services ini telah memiliki sertifikasi kebersihan dan sanitasi, serta sertifikasi halal MUI.
Selama momen Nataru, KAI Service rata-rata menghabiskan 200 kg cabai perharinya, baik untuk nasi goreng, mie.

jangan kejar itu
Cabai akan direbus sekitar 30 menit untuk menghilangkan bau langu dan membuat cabai lebih mudah hancur ketika digiling dengan bantuan mesin.
Setelah itu, cuci juga bawang merah yang telah dipisahkan dengan kulitnya.
Bila cabai direbus, bawang merah dan bawang putih akan digoreng dengan minyak panas menggunakan alat bantu mesin selama 1 jam atau bawang matang sempurna.
Kita lanjut memproses ebi.
Ebi yang telah dikeringkan akan disortir dari kotoran yang masih tersisa.
Ebi sudah, cabai dan bawang juga sudah.
Kita lanjut ke persiapan lain, yakni bakso ikan dan bakso sapi.
Satu buah bakso akan dipotong menjadi lima bagian.
Setiap harinya, KAI Services menghabiskan 60 kg bakso ikan dan 60 kg bakso sapi.
Nah, lanjut ke protein selanjutnya, daging ayam.
Cepat, cepat, cepat.
Tukang masak rumahan ke dapur beneran begini.
Siap, chef. Sudah siap.
Bekerja di dapur kereta api berarti harus sanggup bekerja dengan kecepatan tinggi.
Sebab terlambat sedikit saja bisa mempengaruhi bagian yang lain.
Tuh, ayam saya sudah ditunggu oleh chefnya.
Satu dari empat penumpang kereta tercatat memesan nasi goreng.
Dan nasi goreng menempati urutan pertama menu yang paling banyak dipesan.
oleh para penumpang kereta jarak jauh.
Begitu kecap asinnya masuk, wanginya itu langsung.
Dan masaknya tuh dengan high pressure.
Wah, wangi banget.
Memasak dengan api bertekanan tinggi tak hanya membutuhkan kecepatan tangan untuk mengaduk nasi.
Namun juga kecermatan sang koki.
Mengatur kapan api harus dinyalakan maksimal atau kapan api dikecilkan.
Membuat nasi goreng rasa rasanya mudah saja.
Namun, ketika memasak dengan kompor bertekanan tinggi,
Serta wajan yang lebih berat dan besar dibanding yang biasa saya pakai di rumah.
Membuat saya menjadi amat gugup.
Selain bumbu dan pemilihan bahan yang berkualitas.
Cara menggoyang wajan menjadi sangat penting untuk membuat nasi goreng yang sesuai standar produksi.
Melempar lempar nasi ke udara ketika memasak bukan untuk atraksi semata.
Nasi perlu diaduk dengan cara dilempar untuk menghindari nasi menjadi lengket dan gosong.
Ya, memasak nasi goreng yang terlihat sederhana ternyata membutuhkan keahlian dan jam terbang untuk bisa menguasainya.
Sajikan pada penumpang disebut fresh food. Saya kini bertugas untuk
Membantu para pekerja mengemas
Menu yang dikemas dalam dus berbentuk kotak.
Di ruangan ini terdapat televisi yang menampilkan jam ketibaan kereta.
Serta jumlah makanan yang diminta.
Salah satu kereta dari Solo menuju Jakarta yang melintas di Cirebon.
Akan tiba satu jam lagi.
Kami harus bergegas memasukkan aneka makanan.
Yang telah selesai dimasak ke dalam kotak makanan.
Pengolahannya sama, namun daya tahannya yang berbeda.
Dengan penyimpanan yang tepat,
Makanan yang dibekukan bisa awet hingga berbulan-bulan.
Walau nasi goreng adalah makanan favorit penumpang.
Namun, sapi lada hitam hampir tak pernah absen di kereta makan.
Mas cepetan dikit ya, soalnya dikejar target. Iya.
Bayangin dalam sehari itu ada sepuluhan ribu lebih makanan yang diproduksi ya.
Saya lambat sekali.
Ada lebih dari 2.000 kotak makanan frozen food yang dipersiapkan hari ini.
Dan akan dikirim ke beberapa kereta yang melintas Cirebon.
Menuju timur Pulau Jawa.
Saya lanjut untuk menyiapkan makanan yang akan dimasak di atas kereta.
Tapi tak semuanya diproses di atas kereta ya.
Beberapa di antaranya sudah dipersiapkan di dapur utama.
Salah satunya adalah bumbu dasar nasi goreng.
Aduh, capek banget suara saya sampai habis.
Tapi masih semangat.
Ini yang baju untuk produksi sudah selesai.
Kita akan masuk ke bagian logistik.
Oke, sudah cocok.
Kita langsung menjadi tim logistik.
Perjalanan dari dapur umum menuju stasiun kereta api Cirebon tidaklah terlalu jauh.
Kurang lebih berjarak 3 km.
Namun saya harus bergegas.
Karena 15 menit lagi kereta menuju Jakarta akan melintas di stasiun Cirebon. Nih gue buka, Cak.
Dan membutuhkan beberapa puluh kotak makanan.
Kami bergegas berlari ke peron 3.
Tempat kereta akan tiba sekitar.

Sekitaran seratusan lebih makanan yang akan disiapkan, berbagai variasi menu sesuai dengan yang telah dipesan tadi.
Kita harus buru-buru.
Ternyata saya salah.
Kereta berada di peron pertama.
Kami harus bergegas karena 2 menit lagi kereta akan tiba.
Dan kereta hanya akan berhenti sekitar 3 menit saja.
Beruntung, saya tiba tepat waktu.
Sembari serah terima makanan, ada belasan petugas Tams Army.
Yang dalam waktu 2 menit akan membersihkan titik-titik yang mudah kotor.
Seperti handle pintu kereta, lantai, hingga toilet.
Beberapa menit berselang, kereta kembali melaju menuju ibu kota DKI Jakarta.
Jadi tim produksi sudah,
Tim logistik sudah.
Kita akan bersiap dengan yang satu ini.
Oke, sudah ready?
Sudah berganti pakaian menjadi seorang chef.
Kita akan masuk.
Kurang lebih, terdapat 20 menu yang dapat Anda pesan dalam perjalanan Anda menggunakan kereta.
Menu pertama yang akan dimasak sore ini adalah nasi goreng untuk tiga porsi. Kalau.
Pertama-tama, masukkan bawang merah dan bawang putih.
Setelah berwarna kecoklatan, masukkan telur dan nasi putih.
Ini kenapa latihan, ini berasa lagi latihan sama guru olahraga ini.
Ini siap lempeng aja nih kaki.
Ini saya pegangan sama kulkas kaki.
Kalau nggak jatuh tuh. Tuh.
Chef, bentar chef.
Ini goyang kencang, Chef.
Daripada terjadi pertublekan.
Untuk saya yang belum pernah memasak di kereta yang sedang berjalan.
Guncangan yang terasa begitu menyulitkan saya, bahkan hanya untuk sekedar berdiri.
Kecepatan kereta Cirebon menuju Jakarta rata-rata berkisar di angka 50 sampai 100 km per jam.
Bahkan di beberapa titik kereta mencapai kecepatan maksimal 120 km per jam.
Setelah dimasukkan ke dalam wadah saji.
Pramugari yang memiliki sebutan khusus yakni prama bagi pria dan prami untuk yang wanita.
Akan mengantar makanan yang telah dipesan ke tempat duduk penumpang.
Saya belajar membuat menu yang kedua.
Yang diwaspadai kalau lagi masak di kereta itu apa sih, Chef?
Karena kita kenceng ya, jadi minyaknya pasti lari-lari kan.
Jadi rawan kena tangan atau kaki gitu. Jadi.
Harus pakai sepatu yang safety juga.
Seporsi mie godok ini dapat Anda nikmati dengan merogoh kocek 38.000.
Menurut saya sih sangat-sangat menyenangkan sekali ya.
Ditambah makanannya pada enak-enak semua gitu kan.
Terutama ini nih mie godog, salah satu favorit saya di yang di kereta.
Kita bisa menikmati sambil melihat pemandangan di luar.
Terus kita juga bisa lihat live cooking.
Kita benar-benar dijamu dengan baik sama yang masak di sini.
Perjalanan sangat panjang.
Akhirnya selesai dari persiapan sampai masak.
Dan sekarang waktunya kita mencicipi.
Setelah hari yang panjang.
Akhirnya saya mencicipi makanan yang telah saya buat sedari pagi.
Tak lupa secangkir teh hangat untuk menutup hari.
Ada alasan di balik makanan yang menjadi salah satu fokus utama KAI Services.
Pada momen liburan Nataru tahun ini.
Ambience-nya yang beda sebenarnya.
Kalau kita datang ke kereta makan, ke restorasi.
Kemudian juga kita bisa langsung live melihat chef tersebut memasak.
Bagaimana caranya memasak.
Menyajikan juga, meracik masakannya.
Sampai terhidang dengan baik ya ke pelanggan.
Itu yang paling menarik.
Untuk yang mau mencicipi aneka sajian di atas kereta,
Bisa memesannya terlebih dahulu ketika tengah memesan tiket ya.
Agar menu yang Anda inginkan tidak habis dibeli oleh penumpang yang lain.